Usai dilantik oleh Gubernur Maluku Murad Ismail di alun-alun lapangan Merdeka, Kota Ambon pada Rabu siang,
Kepala BIN Sulawesi Tengah Brigjen TNI Andi Chandra Asaduddin menjadi pejabat Bupati Seram bagian Barat.
Menegaskan bahwa tidak ada kendala terkait dirinya ditunjuk sebagai pejabat Bupati Seram bagian Barat.
Chandra menuturkan usai pelantikan ia akan fokus untuk memetakan persoalan di Seram bagian Barat.
Namun jika tidak ada persoalan, maka ia akan fokus kepada program kerja yang ditinggalkan Bupati Justinus Akerina yang berakhir masa jabatan 2000.
Chandra juga menjelaskan penunjukan dirinya untuk memimpin Seram bagian Barat sudah sesuai dengan surat perintah.

menegaskan bahwa tidak ada kendala terkait dirinya ditunjuk sebagai pejabat bupati justinus akerina yang berakhir masa jabatan dua ribu tujuh belas dua ribu dua puluh dua
Dikutip dari cnnindonesia.com, sebelumnya koalisi masyarakat sipil yang terdiri dari Perludem,
dan puskapol ui meminta kemendagri membatalkan perintahnya
Negeri membatalkan penunjukan Kepala BIN Sulawesi Tengah Brigjen TNI Andi Chandra sebagai pejabat Bupati Seram bagian Barat.
Mereka menganggap pelantikan Andi Chandra bertentangan dengan Undang-Undang 34 Tahun 2004 tentang TNI.
Sementara itu, Wakil Ketua Komisi 2 DPR RI Samsur Rizal mengatakan,
Gubernur atau pemerintah provinsi harus melantik jabatan bupati atau wali kota terpilih yang ditunjuk pemerintah pusat.
Hal ini disampaikan untuk merespon polemik terkait sikap sejumlah gubernur.
Yang menunda pelantikan.
Penjabat kepala daerah tingkat kota dan kabupaten.
Karena bukan pejabat yang diusulkan, salah satunya Provinsi Sulawesi Tenggara dan Maluku Utara.
Siapa pun yang sudah dapat SK dari Menteri Dalam Negeri.
Kita nggak tahu persis, mungkin ada hal-hal yang dipertimbangkan khusus oleh Bapak Menteri.
Sehingga mereka tidak melihat surat-surat gubernur yang diusulkan.
Atau mereka sudah mempelajarinya siapa calon terbaik.
Sesuai amanat Undang-Undang.
Nomor 10 Tahun 2016 tentang Pilkada.
Samsur Rizal menyatakan pengisian posisi penjabat merupakan kewenangan penuh dari Kementerian Dalam Negeri.
Meski tanpa mendapat rekomendasi dari gubernur.
Tim Liputan CNN Indonesia.